Pur, setrikaan di rumah lo rusak.
Jack, gue itu lagi sedih.
Jadi jangan lu bercandain.
Emang lo lagi sedih kenapa sih?
Kalau itu lo harusnya gak usah sedih.
Kan udah biasa.
aku mau ke rumah
Pipih teh mau melanjutkan pembicaraan yang tadi.
Tadi Pipih udah manggil Mimih Pak Abdul.
Saya seneng situ naik ojek saya cuma sendiri.
Udah.
saya sampe kali fugit dia ulang mental
untuk kita belajar semia
Batunya ada di nasinya.
Ya jangan lu gigit.
Makanya nasinya jangan dikasih batu dong, Pok.
Eh, siapa yang ngasih batu?
Lu salahin dia.
Kok lu malah marah sama gua?
Eh, mau ke mana lo?
Ada aja yang bikin senewan.
Bikin masalah aja.
Udah laki gua kagak pulang.
Mau apa lagi lo?
Mau bayar, Pok.
Lagi bete nih ye.
Lu gak suka kalau gue lagi bete?
Terus lu gak jadi ngopi.
Ya udah pergi sono.
Lagian emang lu doang yang ngopi di sini.

Bapak juga nggak tahu.
Berarti pengetahuan Bapak harus ditambah tuh.
Kagak ada di mana?
Ada kemarin di sini.
Pur, maafin gua ya.
Lu jadi kena marah sama gua.
Abis gua kecewa.
Laki gua gak jadi dateng.
Kenapa lu diem aja sih?
Bapak, ngapain ngeliatin ke belakang terus?
Siapa tahu ada Bang Ojak, Kang Tisna, Mas Pur datang dari belakang.
Kalau mereka datang dari depan gimana?
Ya, itu bagian kamu yang lihat.
asal lu gak tau ya
Assalamualaikum, Neng Rika.
Dari tadi puter puter nyari penumpang.
Eh, nggak taunya lewat sini.
Neng Rika udah sarapan?
Ketahuan lu ya pacaran.
Saya sama Neng Rika teh baru persahabatan aja.
Eh iya, Tis.
Saya dari rumah langsung aja ke sini.
Lah piye toh? Tadi bilangnya.
abis pulang aku mau ke rumah aja kakak
Cari penumpang terus nggak sengaja lewat sini.
Saya juga lagi sedih, Pok.
Gebetan saya jalan sama cowok lain.
Padahal katanya dia ke luar negeri.
Emang gantengan siapa lu?
Sama dia.
Gantengan dia sih.
Harusnya lu gak usah sedih, Pur.
Tapi tahu diri.
Ngapain nyari Bang Patar?
Neng Rika kan jualan handphone.
Ya udah deh, saya mau HP second yang bisa moto.
Terus yang ada game ular-uleran.
Boleh, Kakak, nanti pulang kerja.
Inyong anterin ke rumah.
Memang situ tahu rumah saya?
Tapi saya kan tahu.
Pok, gorengan dua sama kopi.
Ya bagus, pas.
Rupanya sudah di sini kau, Pur.
Ya jangan gitu, Bang.
Mak, rupanya kau sayang juga sama Sipur.
Pecah lagi gelas saya karena kena giginya.
Marah dia, Pur. Oh.
Marah dia.
Mana kau, Pur?
eh siapa ya
Pak, pak, pak, pak.
Buat apa? Kan pangkalan ojek udah deket.
Pangkalan ojek sih udah deket.
Tapi sekolah Bunga kan masih jauh, Pak.
Tapi jatah uang ongkos bapak nggak cukup buat naik bajai.
Nanti bapak malah dimarahin ibu.
Kalau bapak takut sama ibu, ya udah.
Bapak nggak usah ikut naik ya. Jalan, Pak. Bunga, tunggu.
Setrikaan di rumah lo rusak.
Gue itu lagi sedih.
Jadi jangan lo bercandain.
Emang lo lagi sedih kenapa sih?
Kalau itu lo harusnya gak usah sedih.
Kan udah biasa.
Pur, lo itu jangan sampai kalah sama si Tisna.
Udah dapet bakal pengganti bininya, cakep lagi.
Nggak mungkin Tisna dapetin cewek cakep.
Saya nganterin dulu Neng Rika kerja ya.
Cie, cemburu nih ya.
Hei, nggak percaya.
Lo gue bilangin. Stop, Pak. Stop, stop, Pak.